Usai diperiksa selama 6 jam oleh Kejaksaan Agung, Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate mengungkapkan.
Tidak dapat memberikan keterangan dan tanya jawab terkait dengan hasil pemeriksaan.
Hal ini dikarenakan proses hukum yang masih panjang dan belum selesai.
Sebagai warga negara dan sebagai Menteri Komunikasi dan Informatika.
Mempunyai kewajiban untuk memenuhi pemanggilan Kejaksaan Agung Republik Indonesia.
Demi penyelenggaraan hukum yang baik dan benar.
Saya telah memberikan keterangan-keterangan atas dan jawaban atas pertanyaan-pertanyaan.
Yang disampaikan oleh aparat penegak hukum Kejaksaan Agung Republik Indonesia.
Dari pagi hingga siang sore hari ini.
Keterangan-keterangan yang diberikan adalah keterangan-keterangan yang saya tahu.
Yang saya pahami dan yang menurut saya benar sebagai saksi.
Itu telah saya lakukan dengan penuh tanggung jawab.
Selanjutnya yang terkait dengan substansi materi dan prosesnya.
Menjadi kewenangan dan domain.
Kejaksaan Agung Republik Indonesia.
Sehingga dengan sangat menyesal saya mohon ya agar rekan-rekan media memahami.
Bahwa saya tidak bisa melaksanakan tanya dan jawab.
Karena ini menyangkut proses hukum yang masih panjang dan belum selesai.